Pertandingan perdana penyisihan Grup B Piala Thomas tim Putra Indonesia yang berlangsung di Impact Arena Bangkok, Thailand berjalan dengan baik.
Pada laga melawan Kanada, Punggawa Merah Putih berhasil mengalahkan Kanada 5-0.
Di laga pembuka, tunggal putra terbaik Indonesia Anthony Sinisuka Ginting berhasil membawa Indonesia unggul 1-0 dengan kemenangan straight game 21-11, 21-18 atas Jason Anthony.
Di pertandingan selanjutnya, ganda putra senior Hendra Setiawan dan Muhammad Ahsan kembali meraih poin dengan menundukkan Jonathan Bing dan Ken Yao 21-8 dan 21.
Pada partai ketiga hingga kelima, tim Indonesia berhasil meraih poin penuh.
Tunggal putra Indonesia Ihsan Maulana dan Firman Abdul Kholik berhasil mengalahkan lawan-lawannya dengan dua game langsung.
Begitu juga dengan ganda putra Indonesia yang baru pertama kali turun di Piala Thomas.
Fajar Alfian, Muhammad Rian Ardianto.
Selanjutnya tim Thomas Indonesia akan kembali bertanding melawan negeri Gajah Putih Thailand, Selasa 22 Mei.
Mereka pun optimis dapat meraih hasil maksimal pada laga nanti.
Mungkin kita cukup optimis ya, mungkin selalu optimis di ganda putra ya, tergantung siapa yang diturunin juga gitu kan.
Ya, untuk lawan Thailand nanti kan insya Allah kansnya ya besar juga.
Yang penting kita siap aja gitu kan.
Dari tunggal pertama juga yakin, ganda pertama juga.
Ya tergantung line up juga, jadi kalau Jonathan main mungkin saya bisa nomor 3 ya.
Kalau Jonathan mungkin masih belum siap main, paling saya nomor 2.
Ya itu juga pemainnya udah sama-sama sering ketemu juga sih. Jadi tahu.